Jika Anda bosan menghabiskan liburan di tempat itu-itu saja,
Mungkin ada baiknya Anda mencoba tubing di lereng Gunung Wilis.
Di sini adrenalin Anda akan diuji dengan bermain arung jeram di sungai berbatu dengan airnya yang jernih.
Apalagi di tempat ini pemandangannya masih alami yang dikelilingi oleh hutan belantara.
Penasaran serunya bermain tubing? Berikut liputannya.
Tubing mendak lereng Gunung Wilis.
Ya, mungkin nama ini masih asing di telinga Anda.
Namun siapa sangka wahana yang baru dibuka awal bulan Januari 2017 ini.
Mampu menyedot wisatawan dari sejumlah daerah di sekitar Kabupaten Ponorogo.
Selain airnya yang masih jernih karena langsung dari mata air Gunung Setapak.
Lokasinya di Desa Wagir Kidul, Kecamatan Pulung, Ponorogo ini masih sangat alami.
Untuk bisa bermain tubing atau arung jeram menggunakan ban dalam mobil ini.
Anda terlebih dahulu harus menyusuri jalan setapak membelah hutan sejauh 2 km.
Dengan suguhan pemandangan hutanan hijau dan lebat.
Dengan udara yang sangat sejuk serta deburan air sungai yang menyegarkan.
Membuat perjalanan di atas ban menjadi seru dan mengasyikan.
Hasilnya, wahana ini mampu menyihir pengunjung untuk datang kembali merasakan tantangan bermain tubing di sini.
Seru, soalnya pemandangannya masih alami, airnya masih jernih.
Terus banyak pemandangan, pohon-pohonnya juga masih segar.
Bagi pemula, tak perlu khawatir dengan faktor keamanan dan keselamatan.
Selain airnya yang sangat bersih dan jernih serta tidak terlalu deras.
Petugas keselamatan pun selalu siaga di sepanjang perjalanan.
Untuk bisa menjajal permainan yang memacu adrenalin ini.
Anda hanya dikenakan biaya Rp20.000 per orang sekali jalan.
Itu pun sudah termasuk biaya sewa ban dan alat.
Pengaman. Bagaimana? Anda merasa tertantang mengarungi tubing jeram ini?